Timur Selasa pagi digegerkan kasus pembunuhan yang menimpa dua perempuan kakak adik di sebuah rumah kontrakan yang ditinggali bersama kedua orang tuanya. Tak hanya dibunuh, jasad kedua korban dimasukkan dalam sumur di belakang rumah korban. Kedua korban pertama kali ditemukan sang ibu.
Setibanya di rumah, ia mendapati bercak darah hingga ke sumur.
Saat ditelusuri bersama warga, diketahui kedua anaknya bernama DV 20 tahun dan DC 12 tahun ditemukan tewas di dalam sumur.
Diduga korban dibunuh pada Senin malam, sementara jasad kedua kakak beradik ini baru dapat dievakuasi Selasa pagi.
Jenazah keduanya langsung dibawa ke RS Bhayangkara Polda Jatim di Surabaya.
Oh, rumahnya dibuka lebar waktu itu?
Terus lampu dimatiin, padam semua.
Yang dalam yang terang, cuman di depan katanya dimatiin.
Cuman sempat ada mobil, terus anak saya yang bilang ada anak laki-laki naik buka Itu. Tutup mobil.
Polisi lantas memeriksa saksi dan memeriksa rekaman CCTV.
Akhirnya tersangka HE ditangkap di Kediri, Jawa Timur, Selasa pagi.
Saat ditanya motifnya, HE mengaku sakit hati lantaran cintanya bertepuk sebelah tangan.
Tersangka juga mengaku datang ke rumah korban pada Senin malam.
Namun korban DV tidak senang dengan kedatangannya hingga akhirnya DV dan tersangka bertengkar.
Melihat DV dicekik, sang adik lari ke dapur mengambil pisau.
Tujuannya mengancam tersangka agar tidak mencekik kakaknya.
Namun yang terjadi justru tersangka kalap dan membunuh kedua korban.
Kemudian memasukkan jenazah keduanya ke dalam sumur.
Pelaku karena pelaku ini pernah menunggu salah satu warkop yang dimiliki oleh ibu daripada korban.
Masalah ingin memiliki barang, karena waktu ini handphone sama laptopnya sempat dibawa.
Ya, mungkin dendam.
Apa?
Diketahui tersangka pernah bekerja sebagai penjaga warung kopi milik orang tua korban.
Kini tersangka terancam hukuman seumur hidup.
Riko Ardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.